Kepolisian Resor Kota Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Menerima pelaporan Vice President awak kabin maskapai Garuda Indonesia.
Roni Eka Mirsa terhadap akun media sosial Twitter.
Pelaporan atas dugaan pencemaran nama baik.
Kini dalam tahap penyelidikan jajaran Satreskrim.
Dengan mengumpulkan keterangan saksi dan pelapor.
Kapolres Kota Bandara Soekarno-Hatta AKBP.
Adi Ferdian Saputra mengakui telah menerima laporan dugaan pencemaran nama baik.
Dan pelapor Roni Eka Mirsa.
Yakni Vice President awak kabin maskapai Garuda Indonesia.
Pada tanggal 6 Desember 2019 lalu.
Terlapor yakni akun media sosial Twitter @digembok.
Karena unggahan yang dituding suatu kebohongan.
Yani menyebut Roni sebagai germo.
Atau provider pramugari kepada para direktur.
Saat ini pelaporan tersebut dalam tahap penyelidikan yang dilakukan Satreskrim.
Dan mengumpulkan bukti serta memintai keterangan saksi dan juga pelapor.
Memang ada laporan terkait media elektronik atau lebih tepatnya media sosial ya.
Khususnya mengenai tersebut.
Diduga terjadi pencemaran nama baik yang dilaporkan oleh atas nama tersebut.
Kemudian dari laporan tersebut juga pencemaran nama baik terkait Undang-Undang ITE.
Sedang dilakukan penyelidikan oleh teman-teman di Satreskrim.
Polresta Bandara Sultan.
Laporan itu masuk di Polres.
Tanggal 6 Desember, hari Jumat.
Itu yang dilaporkan itu akun Twitter atau orang?
Ya, akun medsos ya, akun medsos yang dilaporkan.
Makanya sekarang lagi dari teman-teman di Satreskrim.
Lagi lidik terhadap laporan tersebut.
Itu dikenakannya apa pasalnya tuh? Dugaannya.
karena diduga pasal dua puluh tujuh tiga undang undang sembilan belas tahun dua ribu enam belas

Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016, kemudian 3, 10, dan
311 KUHP. Makanya kita sedang melakukan penyelidikan terhadap kasus itu untuk membuat terang.
Ditemui secara terpisah,
Menteri BUMN Erick Thohir mengingatkan.
Tidak boleh terjadi kekerasan seksual.
Kepada perempuan di lingkungan karyawan BUMN.
Hal ini dikatakan Erick saat menjawab pertanyaan wartawan Istana.
Terkait dugaan skandal mantan Dirut Garuda Indonesia.
Terhadap salah satu pramugari maskapai.
yang terakhir menteri bumn erick thohir mengatakan
Kalau soal amoral seperti itu kan pasti nanti prosesnya bukan di saya.
Tapi itu mungkin hukum yang lain.
Yaitu mungkin di kepolisian.
Kalau saya kan lebih korporasi.
Walaupun tentu kita ke depan ya.
Saya rasa nanti awal tahun.
Kita juga akan memastikan sexual harassment.
Kepada pegawai-pegawai perempuan yang ada di BUMN itu.
Harus benar-benar kita tingkatkan.
Tidak boleh ya kaum perempuan itu, mohon maaf.
Dijadikan ya hal-hal yang tidak baik lah.
Dan saya rasa dominasi di BUMN juga sangat kental dengan pria.
Nah, kalau ini kan bagian juga perlindungan hukum.
Juga buat pegawai-pegawai wanita.
Apalagi kita sekarang banyak sekali menteri-menteri dari wanita.
Yang ya sudah seyogyanya.
Ya, kaum wanita ini harus juga mendapat proteksi yang jelas.
Pihak kepolisian meneruskan pelaporan dengan melakukan
Penyelidikan untuk membuat terang kasus tersebut.
Terlebih menyangkut instansi plat merah Garuda Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.